Baiklah, Raden. Saya akan ikut ke istana.
Mudah-mudahan Ratih sabar menungguku.
Hingga aku kembali dari istana.
Panjang sekali hutan ini.
Ke mana orang itu pergi?
Dasar tidak berguna.
Lebih baik kau mati.
Entah apa sebutan untuk orang yang tetap membunuh orang yang tidak berdaya.
Entah pengecut atau tidak punya hati nurani.
rata rata pengecutan baru hingga dijalanku

Kenapa Palastri belum juga pulang?
Apakah terjadi sesuatu padanya?
Palasih, apa yang kamu lakukan di rumah Empu Anggareksa?
Ternyata apa yang dikatakan oleh Kakang Arya Kamandanu adalah benar.
Bukan dia yang mengirim syair-syairnya.
Kamu selama ini hanya dipermainkan.
Lastri tidak dipermainkan.
Ternyata Kakang Arya Dwi Pangga benar-benar suka sama Lastri, Bu.
Dia benar-benar cinta sama Lastri.
Ibu. Dan dia bahkan berjanji untuk menikahi Lastri.
Benarkah apa yang kamu katakan?
Sebentar lagi Lastri akan menjadi seorang istri dari Kakang Arya Dwi Pangga.
Bu, keluarga kita akan menjadi keluarga terhormat, Bu.
Maukah kamu menjadi istriku, Ratih?
Dengan keadaanku yang seperti ini.
Benarkah kamu mau menerimaku?
Aku tidak pantas untukmu, Kakang.
Ya.
Jangan bicara masalah itu lagi.
Kamu tidak bersalah.
Bukan dirimu yang kotor, Ratih.
Aku mau menerimamu, Kakang.
Kenapa kamu teriak-teriak begitu, Nak?
Kamandanu mau melamarku. Dia mau terima keadaanku sekarang. Tapi tiba-tiba wajah Kakang.
Kamandanu berubah menjadi wajah Kakang Dwipangga. Ratih.
Anakku, kejadian itu benar-benar menghantuimu. Hingga kau tampak.